Tak mendapatkan kejelasan status sang anak selama belajar di Sekolah Menengah Atas Negeri 10 Kota Bekasi.
Sejak diterima melalui jalur zona lokasi, puluhan orang tua dan murid mendatangi sekolah.
Mereka marah hingga menangis histeris di hadapan pihak sekolah.
Kepala Dinas Pendidikan dan Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Barat untuk menuntut haknya.
Wali murid dari 72 orang siswa hasil penambahan zonasi penerimaan peserta didik baru online.
Mendatangi sekolah SMA Negeri 10 di Medan Satria, Bekasi.
Mereka bermaksud untuk bermediasi dengan sekolah soal anak-anak mereka yang sudah 3 minggu sekolah.
Namun terabaikan haknya.
Banyak kontribusi yang baik kalau kita tidak memikirkan Mediasi berlangsung emosional, bahkan orang tua murid ada yang marah-marah.
Dan menangis saat menyampaikan keluhan mereka.
Tidak diterima karena anak ilegal.
Apa itu bahasa yang bagus, Pak?
Pada dasarnya kita tidak minta lebih karena kita tahu.
Hanya kita minta hak kita sebagai
Orang tua terhadap anak-anak kami, apa yang harus kita dapatkan.
Pendidikan yang baik, pengajaran yang layak, jangan diadakan pembiaran.
Itu yang kita tuntut.
Kami anak Indonesia.
Tak hanya orang tua murid, perwakilan siswa juga menyesalkan. Diharapkan tak kunjung datang.
Apa yang terjadi pada dirinya dan puluhan teman lainnya?
Anak Indonesia butuh nuranimu.
Sedih, terus kita serasa dibully gitu.
Kita kayak

Tirikan gitu.
Teman-teman di sono udah pada belajar, tapi kita di sini belum. Jadi kita nyesek gitu. Nah, habis itu orang tua udah berjuang mati-matian.
Tapi kita belum belajar sama sekali.
Ke-72 orang siswa ini terdaftar sebagai murid SMA Negeri 10.
Hasil penambahan rombongan belajar zonasi yang masih terkatung-katung nasibnya.
Belum ada kejelasan soal bagaimana nasib mereka selanjutnya.
Namun Dinas Pendidikan Jawa Barat berencana memperjuangkan mereka.
Erik Kustara, Bekasi.